Salah satu karyawan yang terkena perampingan itu adalah Pak Udin. Ya Allah, apa salah saya?
Ya Allah. Pak Udin! Pak Udin! Pak Udin! Ya, Dim, cepet banget sih tuh orang hilangnya.
Kasian dompetnya ketinggalan.
Ada alamatnya tapi tuh.
Tahu alamat ini nggak, Pak?

Tuh, Gita nggak mau makan, katanya mau nungguin Bapak.
Iya, kita nunggu Bapak.
Bapak bawa sesuatu buat kita.
Makanan kesukaan kita.
Makasih ya, Pak.
Bapak dapat duit dari mana?
Bukan bapak yang beli, Bu.
Tapi dari dua anak muda yang baru sekali Bapak kenal.
Tapi dia baik sekali.
Kalau orangnya baik, pasti rezekinya juga baik.
Dan disayang sama Allah.
Bener nggak ini alamatnya?
Sama kan? Oh iya. Yaudah deh, ketok.
Mas cari siapa?
Mas Raka, Mas Dimas.
Ada apa ini malam-malam datang sini?
Kok bisa tahu ini rumah saya?
Pak Udin, ini tadi waktu di restoran dompet Pak Udin tuh ketinggalan.
Bu, ini dua pemuda yang Bapak ceritain tadi.

Ini istri dan anak saya. Oh iya. Paka. Dimas.

Masuk, Mas. Mas Dimas, Mas silakan. Silakan, silakan masuk, Mas. Gita. Subhanallah. Gita. Gita. Pak. Kamu kenapa?

Ibu gak

Hindi naman.
Ya Allah.
Gak apa-apa kan?

Lebih baik kita istirahat aja ya.
Kita nggak usah banyak gerak. Iya.
Kita mau sholat Isya sebelum kita tidur.
Pas kita tidur, kita takut dipanggil sama Allah, Bu.
Terus sholat kita belum lengkap.
Apa yang harus kita jawab jika Allah menanyakannya, Bu?
Pelan-pelan, sayang. Ya Allah. Pelan-pelan, sayang.
Pak, gimana keadaan anak Bapak? Gimana, Pak?
Sudah agak tenang. Dan sekarang Gita lagi tidur.
Pak Udin, kalau kita boleh tahu sebenarnya Gita itu sakitnya apa, Pak?
Sejak 2 tahun yang lalu, Gita terkena penyakit.
Leukemia.
Apa Gita udah dibawa ke dokter, Pak?
Tapi karena obatnya terlalu mahal, jadi saya jarang menebusnya.
Dulu saya bukan seorang badut.
Harus mengadakan perampingan karyawan.
Salah satu karyawan yang terkena perampingan itu.
Adalah Pak Udin.
Ya Allah, apa salah saya ya Allah?
Apa rencanamu pada saya dan keluarga saya?
Ya Allah, di mana Engkau ya Allah?
Mana keadilanmu ya Allah?
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak

seneng sendiri siapa
dia dari s ape
Capek ya.
Permisi, Mas.
Saya boleh minta alamat?
Iya.

Inilah saya sekarang.
Seorang badut yang mengenaskan.
Saya minta maaf sekali sudah menceritakan perjalanan hidup saya.
Gak apa-apa, Pak Udin.
Kalau gitu saya sama adik saya harus pamit.
Kita mau pergi dari sini.
Iya, kami harus mencari penginapan.
Kalau tidak keberatan, bagaimana kalau menginap di rumah Bapak saya?
Enggak usah Pak Udin.
Biar kita cari tempat penginapan aja.
Enggak merepotkan kok.
Justru saya merasa senang sekali.
Ya, ya, terima kasih banyak.
Terima kasih Pak Udin ya.
Tunggu sebentar, Mas.
Saya minta maaf sekali dan saya mohon supaya Mas Raka dan Mas Dimas.
Tidak menceritakan kepada istri saya.
Kalau saya sudah di PHK dan menjadi seorang badut.
terima kasih pak
bu sakit bu
Kita.
Pak Udin, Pak, kasihan kita, Pak. Kita bawa ke rumah sakit aja, Pak ya.
Saya nggak berani, Mas. Saya nggak punya uang.
Pak Udin, Pak Udin gak usah mikirin biaya, Pak. Yang penting kita sembuh, ayo kita bawa ke rumah sakit, Pak.
Betul, Pak. Memangnya Bapak mau melihat anak Bapak? Iya.
Mau anak saya cepat sembuh.
Ayo, Pak, ayo, Pak.
Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Kita ada di mana?
Kita di rumah sakit, sayang.
Kita kenapa, Bu?
Kita tidak apa-apa, sayang. Kita cepat sembuh kok.
Tadi dokter sudah ngasih resep.
Jadi kita tinggal minum obat.
Maaf, Kak, boleh saya lihat resepnya?
Pak, biar kita yang tebus aja ya.
Ya.
Baik banget sama Gita.
Kita pasti ingat banget sama Mas Raka dan Mas Dimas.
Kalau perlu, Gita akan bilang ke Allah nanti.
Kalau ada dua manusia yang hatinya baik banget seperti malaikat.
Supaya Allah ngejagain Mas Raka sama Mas Dimas terus.
Mas Dimas juga mau ngucapin terima kasih ya Gita.
Bu, kan 2 hari lagi kita ulang tahun.
Kita boleh kan dirayain ulang tahunnya?
Kita mau ngundang teman-teman.
Enggak, Bu. Kita tahu ibu sama bapak nggak punya uang.
Tapi Gita punya satu permintaan.
Kalau bapak sama ibu punya sedikit uang, kita mau ada badut di rumah kita.
Bapak.
Iya sayang, Bapak akan usahakan ya.
Iya, sayang. Nanti ibu datangkan badut buat kita.
sampai jumpa di video selanjutnya